Sambil menunggu kepastian negosiasi antara pemerintah dan Freeport Indonesia.
Pemerintah diminta tetap menjaga hak-hak karyawan PT Freeport Indonesia.
Sesuai peraturan perundangan yang berlaku.
Dilansir dari Detik Finance, pemerintah melalui Kementerian Tenaga Kerja.
Akan membentuk tim eskalasi ataupun juga perhitungan.
Demi menenangkan suasana sekaligus memastikan perlindungan pekerja di Timika.
Pemerintah akan membentuk tim bersama Serikat Pekerja Freeport.
Untuk memastikan hak-hak karyawan tetap sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Freeport Indonesia disebut telah menghentikan operasi tambang Grasberg di Mimika, Papua.
Sejak 10 Februari 2017, pasca belum berubahnya status kontraknya dari kontrak karya.
Menjadi izin usaha pertambangan khusus ataupun IUPK.
Dampaknya sebagian besar karyawan PT FI ada yang dirumahkan maupun PHK.
Sekitar 1.000 dari 32.000 pekerja saat ini telah dirumahkan PT FI.
Dan sebagian kontraktor.